Setelah kalian bertarung.
Aku terus mengikuti.
Watakmu tidak pernah berubah, Mahesa.
Jurus itu kepadamu.
Kenapa dia tidur di sana?
Kamu pegangin.
Apa yang terjadi dengannya?
Dia terluka parah.
Harus segera diobati sebelum terlambat.
Kasian sekali dia.
Pasti dia baru saja mengalami hal yang buruk.
Lebih baik kita segera kembali.
Dan membawanya ke rumah.
Kakak tidak bisa mengobatinya di sini.
Kenapa kamu menangis, Nimas?
Hamba tidak kenapa-kenapa.
Hamba hanya kurang berhati-hati.
Sehingga hamba terjatuh saat berjalan.
Dia memang benar-benar kurang ajar nih, Mas.
Kamu jangan terlalu dipikirkan.
Kelakuan adikku tercinta Rai Kentring.
Sebagai rakanya sendiri.
Harus banyak-banyak bersabar.
Menghadapi watak adikku tercinta Rai Kentring Manik.
Aku antarkan kamu, Nimas.
Ternyata ada untungnya juga.
Aku membuatnya tidak bisa mendengar dengan baik.
Mari Gusti Prabu.
Kamu hebat dan telaten.
Mengerti mengenai daun-daun obat itu.
Aku hanya melakukan apa yang pernah diajarkan ibu.
Kak.
Lebih hebat.
Selalu menjagaku, apalagi mau menolong.
Orang asing seperti dia.
Apakah dia akan sembuh?
Kakak sudah memberikannya ramuan yang sesuai.
Dengan apa yang dia alami.
Kita tinggal melihat.
Ramuan itu bekerja dan dia akan sembuh.
Apakah dia orang jahat?
Oh, bukan adikku sayang.
Tidak ada orang jahat.
Di dunia ini selama.
Kita tidak berbuat jahat pada orang lain.
Panggil seluruh punggawa.
Untuk ke Balairu sekarang juga.
Jadi kau sekarang
Menjabat sebagai Raja Pajajaran.
Aku tidak menghendakinya, Ibunda.
Dan aku sudah menolaknya.
Tetapi itu semua tidak bisa, Ibunda.
Karena Rai Prabu Surawisesa.
Untuk beberapa waktu.
Aku harus.
Sebagai seorang raja.
Tapi Ibunda tidak ingin.
Putra dan putri ibunda.
Terlibat dalam pemerintahan.
Karena di dalamnya penuh tipu daya dan kebencian.
Jangan cemas, Dinda.
Sudah ketetapan Dewata Agung.
Pasti ada hikmah di belakang semua ini.
Lebih baik sekarang.
Kita temui Dinda Kentring Manik.
Ayahanda mohon izin.
Untuk menemui ibundamu Kentring Manik.
Baik, Ayahanda.
Kenapa kau melakukan ini?
Apa yang kau inginkan dariku?
Ya, pertanyaan bagus.
Aku memang menginginkan sesuatu darimu.
Kau menggunakan ajian empat pasar.
ajian empat pasar
Pasar.
Dari mana kau tahu?
Kalau aku menguasai jurus itu.
Dengan mata kepalaku sendiri.
Aku
dengan mata kepala aku sendiri
Bukankah itu adalah pusaka langka?
Yang.
Telah lama menghilang.
Kenapa pusaka itu muncul kembali?
kenapa pusaka itu muncul kembali
Dia tidak penting bagiku.
Setelah kalian bertarung.
Aku terus mengikuti.
Sampai kau kehabisan tenaga.
Watakmu tidak pernah berubah, Mahesa.
Cepat serahkan jurus itu kepadaku.
Jurus itu bisa saja digunakannya.
Aku tidak boleh membiarkan hal itu terjadi.
Bagaimana Kian Santang?
Kalau kau mengajariku.
Aku akan melepaskan.
Dan kau akan selamat.
Aku tidak akan memberikannya kepadamu.
Mati kau Kian Santang.
aku akan menangkapmu
aku akan menangkapmu
Aku.
Aku sangat senang sekali mendengar kabar gembira ini.
Asal Kanda tahu.
Aku adalah orang yang sangat kehilangan Yunda Subanglarang.
Saat Yunda meninggal, Kanda.
Di mana Dinda Ambedkasi?